Bukit Tabo ditunda karena dihadang kelompok KKB.
Masih ada 8 jenazah lagi di Distrik Yigi dan 3 orang lainnya masih dalam pencarian.
Aparat gabungan TNI Polri pada Kamis siang telah melakukan evakuasi beberapa korban dari distrik Bua dan juga distrik Yigi.
Usai memindahkan korban selamat dari Mbua dan Gigi ke Timika, proses evakuasi masih dilanjutkan.
Karena masih ada 8 lagi jenazah yang sudah siap untuk dibawa ke Timika.
Upaya evakuasi yang dilakukan sempat terkendala karena masih adanya kontak senjata.
Selain gangguan dari KKB, cuaca juga menjadi faktor yang memperlambat proses penanganan korban.
Saat ini masih ada 8 jenazah korban penembakan yang berada di Bukit Kabo yang sudah siap untuk dipindahkan.
Tim gabungan Polri TNI yang menyisir distrik Yigi dan Bua di Kabupaten Nduga, Papua sebelumnya menemukan 16 jenazah korban penembakan KKB.
Ke-16 jenazah itu akan dievakuasi ke Timika.
Dari ke-16 jenazah, belum semua jenazah teridentifikasi.
Saat mengevakuasi jenazah tersebut, tim gabungan juga menemukan ada 3 korban selamat.
Menurut Wakapendam Kodam 17 Cendrawasih, total korban selamat yang ditemukan ada sejumlah 15 orang.
Mereka terdiri dari 7 orang karyawan Istaka Karya, 6 orang pekerja bangunan Puskesmas Mbua, dan juga 2 orang pekerja SMP Mbua.
Peristiwa penyerangan ini menyebabkan seorang anggota TNI.
menurut keterangan tni tni menemukan enam orang pekerja bangunan puskesmas bua dan juga dua orang pekerja smp bua
Ada 19 orang yang tewas dalam peristiwa penyerangan kelompok kriminal bersenjata di wilayah Duga.
Korban luka tembak yang sebelumnya dirawat di RSUD Wamena berhasil dipindahkan ke Timika.
Selanjutnya korban akan menjalani perawatan lebih lanjut di RS Mitra Masyarakat Timika.
Menurut Kapendam Cendrawasih, hingga saat ini sudah ada 16 jenazah yang berhasil ditemukan di lokasi penembakan di Yigi.
Satu unit heli Bell milik penerbang TNI Angkatan Darat mengevakuasi korban yang selamat melarikan diri.
Sejumlah 8 orang, di antaranya 4 orang orang asli Papua.
Salah satunya adalah bayi umur kurang lebih 3-4 tahun.
Orang Papua ini yang saya kenal tadi, yang pertama bernama Endis Tabuni, beserta anaknya namanya Martina Tabuni.
Yang kedua namanya Ekira Lokbere.
Ini orang-orang yang melarikan diri dari Yigi menuju ke Mbua untuk mendapatkan pertolongan di pos TNI yang ada di Mbua.
Sisanya warga sipil yang ada yang pekerja warga sipil yang ada di sana, termasuk Pak Joni Warung itu. Nah.
Eki Ratabuni tadi, Eki Ratabuni itu adalah salah satu karyawan S3 Karya yang tidak tinggal di camp karena dia punya rumah di sana.
Bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Papua.
Iwan, selamat malam. Kabar terakhirnya 8 jenazah korban penembakan ini berhasil dievakuasi.
Sementara ada 8 lainnya yang tertunda karena ternyata masih ada kontak senjata begitu di sana.
Update terakhir yang Anda dapatkan seperti apa, Iwan?
Ya Puspa, memang betul sekali yang seperti Anda sampaikan bahwa memang kami mendapatkan informasi bahwa memang masih terjadi kontak senjata di Distrik Yigi.
Terutama di distrik Yigi, tempat di mana sisa korban, jenazah korban tewas itu masih belum bisa dievakuasi.
Dan memang masih terjadi kontak tembak di sana dan kontak tembak juga terjadi kemungkinan cukup sengit dan juga cuaca juga tidak terlalu mendukung.
Dan kami perlu mengkoreksi bahwa ternyata yang sudah dievakuasi, korban meninggal yang sudah dievakuasi sebenarnya ada 9 jenazah.
Jadi yang sisa yang belum dievakuasi itu ada sekitar 7 jenazah lagi dan masih ada 3 orang yang masih dicari.
Ini membuktikan bahwa distrik Yigi belum sepenuhnya bisa dikuasai oleh TNI dan Polri.
Dan memang salah satu hambatannya adalah TNI Polri memang belum bisa menguasai secara total distrik Yigi tersebut.
Sementara untuk distrik Mbua yang juga menjadi lokasi serangan sudah bisa dikuasai dengan total.
Jadi aparat TNI Polri sekarang saat ini berkonsentrasi di Distrik Yigi untuk menyelamatkan.
Mengevakuasi baik korban meninggal maupun korban yang masih hidup ataupun yang terluka.
Nah, sementara itu dapat kami sampaikan juga selain korban yang meninggal,
Aparat gabungan juga sudah berhasil mengevakuasi sekitar 20 orang korban selamat maupun korban luka-luka.
Dan korban selamat ini sudah dievakuasi dalam dua gelombang. Yang pertama kali dievakuasi sebanyak 9 orang.
Menggunakan helikopter Bell 412 TNI Angkatan Darat dan gelombang selanjutnya menggunakan pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara.
Yang dievakuasi pada hari ini adalah anggota BRIMOB yang terluka karena baku tembak, yaitu atas nama Baratu Wahyu Puspadan.
Nantinya Baratu Wahyu ini dibawa ke Rumah Sakit Charitas untuk dilakukan pengobatan atau penanganan kesehatan lebih lanjut.
Sementara untuk korban-korban yang masih selamat dan tidak terluka.
Mereka dimintai keterangan oleh pihak kepolisian untuk kesaksiannya dan tentang kronologis.
Ataupun kesaksian mereka untuk mengetahui apa yang sebenarnya terjadi di sana. Puspa.
Iwan, pengejaran aparat gabungan terhadap para pelaku penembakan seperti apa?
Apakah sudah ada konfirmasi identitas para pelaku atau paling tidak ada prediksi berapa banyak anggota dari KKB?
Yang memang masih berada di lokasi sampai saat ini?
Ya, Puspa, menurut informasi yang kami dapatkan juga bahwa
Kelompok KKB, kelompok kriminal bersenjata yang bertanggung jawab atas serangan ini adalah kelompok dari
Tentara Pembebasan Nasional.
Dan jumlah mereka diperkirakan sekitar 30 sampai 50 orang.
Dan jumlah ini sebenarnya cukup banyak untuk gerombolan bersenjata gitu untuk kelompok separatis.
Dan selain itu mereka juga dilengkapi dengan perlengkapan senjata yang cukup lengkap juga.
Jadi ini juga mungkin yang menjadi kesulitan dari aparat dari TNI gabungan TNI dan Polri.
Karena selain itu mereka juga karena mereka adalah warga pribumi asli Papua.
Mereka juga lebih menguasai medan.
Dan memang wilayah Nduga itu, Kabupaten Nduga itu memang
Merupakan basis operasinya mereka.
Jadi mereka lebih mengenal wilayah situ.
Dan selain itu dari pihak TNI Polri juga karena cuaca yang di Papua ini.
Dan cuaca yang tidak menentu dan kemudian juga lokasi yang medan yang cukup berat.
Dan Kabupaten Nduga itu ada di sekitar di pegunungan di ketinggian gitu.
Jadi bantuan-bantuan, misalnya bantuan tembakan dari helikopter atau yang lain sebagainya itu.
Agak sulit untuk dilakukan.
Oke, Iwan, pengamanan lokasi saat ini dan ke depannya seperti apa?
Kalau tadi Anda mengatakan.
Ada sekitar 30 sampai dengan dugaannya, ada 30 sampai dengan 50 anggota KKB.
Yang masih berada di sekitar lokasi.
Seperti apa strategi dan juga rencana yang akan dilakukan untuk mengamankan lokasi tersebut?
Ya Puspa, memang fokus untuk dari aparat TNI dan Polri sendiri.
Yang utama adalah pertama adalah mengevakuasi warga sipil yang masih terjebak di distrik Yigi.
Terutama di distrik Kiki, karena distrik Mbua sendiri sudah bisa dikuasai dengan penuh.
Jadi yang utama adalah untuk menguasai distrik Yigi.
Dan hal ini memang harus dilakukan hati-hati.
Karena kita dari aparat TNI Polri pun tidak bisa menyerang dengan kekuatan penuh.
Karena masih ada penduduk sipil di situ yang harus juga dievakuasi.
Dan masih terjebak di sana.
Dan selain itu aparat TNI Polri juga masih harus mencari sebanyak 3 orang yang dikabarkan masih hilang.
Dan kami juga informasikan bahwa.
Tadi kami mewawancarai dari pihak Istaka Karya.
Yaitu kontraktor yang memiliki proyek dan banyak dari karyawannya terluka.
Dan ia membantah berita.
Pemberitaan yang menyebutkan bahwa penyerangan yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata itu.
Yaitu mereka menyerang aparat TNI Polri yang melakukan pekerjaan konstruksi jembatan itu adalah merupakan aparat TNI Polri dari Zeni Tempur.
Itu dibantah oleh pihak Istaka Karya dan mereka meyakinkan bahwa yang diserang itu adalah warga sipil.
dan merupakan karyawan dari pihak istaka karya puspa
jadi prioritasnya adalah mengevakuasi korban korban yang masih selalu diperlukan
Jadi prioritasnya adalah mengevakuasi korban-korban yang masih selamat.
jadi kita berterima kasih selamat untuk keluar dari wilayah tersebut ya
Iwan Hermawan, terima kasih banyak atas informasi.